Unit bajai melakukan konvoi kemerdekaan di sekitar kawasan Monas, Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Bertepatan Hari Kemerdekaan Indonesia ke-78, komunitas Bajai Gas atau Kobagas mengitari daerah tujuan wisata di sekitar Jakarta Pusat.
Sambil menunggu penumpang, para pengemudi bajai mempromosikan kepada masyarakat agar mulai beralih menggunakan gas bumi untuk mengurangi polusi dan emisi karbon.
Untuk penghematan berarti 4 kali lipat, berarti lebih murah, lebih efisien, kemudian lebih ramah lingkungan.
Kami setiap hari narik itu kalau muter itu sekitar 30.000, mentok itu 40.000 itu bisa saat dari jam 6 pagi sampai jam 6 malam lagi itu.
Muslihudin menambahkan jika menggunakan 1 liter BBM, bajai hanya mampu 1 jam keliling mengantar penumpang.
Oleh karena itu, gas menjadi favorit para pemilik bajai saat ini.
Salah satu wisatawan, Juli, mengaku dirinya memilih bajai gas untuk berwisata di Jakarta karena unik dan lebih bersih.
Mengingat Jakarta saat ini masih dikepung polusi.
Karena bajai itu ikonik Indonesia, terutama Jakarta.
Jadi pada sekarang kan lagi tanggal 17 Agustus, terus aku lihat unik karena bajainya dikasih ornamen Indonesia.
Direktur Komersial PT Gagas Energi Indonesia.

Saat ini, jumlah bajai di ibu kota diperkirakan.
Saat ini kan di Jakarta khususnya ada isu polusi yang memang memberikan dampak yang tidak baik bagi masyarakat.
Nah, kami dalam hal ini mengingatkan kembali bahwa penggunaan gas itu bermanfaat dan bisa digunakan sebagai alternatif.
Dan khususnya untuk transportasi umum.
Dan dalam hal ini teman-teman bajai yang kita jadikan sebagai contoh.
Karena bajai ini sudah lama menggunakan gas sebagai bahan bakar utama mereka.
Untuk meningkatkan animo penggunaan gas bumi di Jakarta khususnya dan Indonesia pada umumnya.
Penumpang bajai bertanda khusus cukup membayar Rp1.700 per 8 km.
Kegiatan ini dimulai tanggal 17 hingga 24 Agustus 2023 dengan jam operasi pukul 8 hingga 17 sore di lokasi Pangkalan Bajai Sarina, Monas, dan Gondangdia.
Agung Happy, Indra Hadi, Jakarta.